Satu korban meninggal akibat terpapar gas beracun di dataran tinggi Dieng telah dimakamkan di tempat pemakaman umum di Kota Magelang.
Sementara 8 korban lainnya masih dirawat di RSUD Wonosobo.
Satu di antaranya masih dalam kondisi kritis dan dari penyelidikan sementara penyebab kebocoran gas beracun diduga dari alat pompa yang tidak berfungsi di dalam sumur.
Suasana duka menyelimuti rumah duka di Kampung Soekarno-Hatta, Kelurahan Rejo Utara, Kota Magelang, Jawa Tengah, Minggu pagi.
Lilik Marsudi adalah korban yang meninggal akibat terpapar gas beracun saat melakukan quenching sumur bersama para pekerja lain di wilayah kerja milik PT Geodipa Energi Persero di kawasan dataran tinggi Dieng Sabtu lalu.
Almarhum Lilik yang bekerja selama 2 tahun di bagian pengeboran PT Bormindo meninggalkan seorang istri dan 3 anak.
Ia dimakamkan di tempat pemakaman umum Kampung Nambang, 2 km dari rumah duka.
Sementara itu hingga Minggu pagi, 8 korban lainnya masih dirawat di RSUD Wonosobo.
Lima korban dengan kondisi berangsur membaik sudah dipindahkan ke ruang rawat inap.
Tiga korban lainnya masih di ruang ICU dan satu di antaranya.
Minggu siang, tim Gegana Brimob Polda Jawa Tengah menerjunkan regu kimia biologi radioaktif ke lokasi kejadian.
Yakni sumur Wellpad 28 milik PT Geodipa Energi Persero.
Selain olah TKP, tim juga memasang alat pendeteksi gas beracun di sekitar kawasan sumur.
Untuk mengetahui kondisi hidrogen sulfida atau H2S yang sebelumnya telah memakan korban.
Hasil pemeriksaan sementara, kandungan senyawa H2.
S berada di ambang batas bawah dan area sumur Wellpad 28 dalam kondisi aman.
Upaya mengetahui penyebab pasti kebocoran gas beracun di sumur panas bumi Wellpad 28 terus dilakukan.
Salah satunya melakukan investigasi adanya alat pompa yang tidak berfungsi di dalam sumur.
Yang diduga menjadi penyebab kebocoran gas beracun.
Serta menunggu pemulihan para korban untuk dimintai keterangan.
Dalam konferensi pers yang digelar di kantor PT Geodipa Energi Dieng Minggu sore,
Dirut Geodipa Energi menegaskan tidak ada ledakan saat kejadian.
Sementara Kepala Dinas ESDM Provinsi Jawa Tengah memastikan peristiwa ini tidak mengganggu sumber daya panas bumi. Terjadinya.
Produksi di quenching, ditutup ya, dimatikan dengan injeksi air tadi. Nah, waktu di quenching ada yang namanya tadi relief valve, ya, relief valve tadi itu ternyata tidak berfungsi.
Ini yang sedang dicari kenapa tidak berfungsi.
Oh, kalau ini nggak apa-apa. Dari sisi panas bumi nggak apa-apa, nggak masalah.
Cuma yang harus kita tegasi adalah kontraktor dan apa yang terjadinya kesalahan di kecelakaan kerja itu aja yang diurus.
Tapi kalau sumber dayanya nggak masalah.
Seperti diketahui, kebocoran gas pembangkit listrik tenaga panas bumi milik PT Geodipa Energi terjadi di sumur Wellpad Unit 28 pada Sabtu.
Satu pekerja meninggal dunia dan 8 lainnya sesak napas karena keracunan gas.
Tim Liputan.

Penyebab kebocoran gas di sumur.

Dieng milik PT Geodipa Energi masih belum diketahui.
Meski demikian, area lokasi telah dinyatakan aman dari gas beracun sehingga tidak perlu dikhawatirkan oleh masyarakat sekitar kawasan Dieng.
Minggu siang, tim Gegana Brimob Polda Jawa Tengah menerjunkan regu kimia biologi radioaktif atau KBR.
Untuk melakukan olah tempat kejadian perkara di sumur Welpat 28 milik PT Geodipa Energi di Dieng, Kabupaten Banjarnegara.
Olah TKP dilakukan untuk mengetahui kondisi kandungan gas beracun hidrogen sulfida atau H2S di area lokasi sumur Welpat 28.
Hasil pemeriksaan sementara menyebut area sumur well 428 dalam kondisi aman seiring kandungan senyawa H2S yang ada di ambang batas bawah.
Meski demikian, belum diketahui penyebab masuknya gas H2S ke pipa sumur well 428 yang pada Sabtu kemarin sedang dilakukan proses pembersihan atau quenching.
Pihak PT Geodipa Energi dibantu aparat kepolisian masih terus mendalami penyebab terjadinya kebocoran gas H2S di sumur Welpat.
Masuk menunggu pemulihan kondisi pekerja yang menjadi korban untuk dimintai keterangan.
Terjadinya waktu dia waktu quenching, ya, sumur produksi di quenching, ditutup ya, dimatikan dengan injeksi air tadi.
Nah, waktu di
Di Kuincing.
Ada yang namanya tadi relief valve. Ya.
Relief valve tadi itu ternyata tidak berfungsi.
Ini yang sedang dicari kenapa tidak berfungsi.
Oh, kalau ini nggak apa-apa.
Cuma yang harus kita tegasi adalah kontraktor dan apa yang terjadinya kesalahan di kecelakaan kerja itu.
Berdayanya nggak masalah. Do.
Sampai saat ini gas beracun sudah tidak ada indikasi lagi.
Seperti diketahui, Sabtu sore kemarin,
Pembangkit listrik tenaga panas bumi Dieng.
Mengalami kebocoran sehingga membuat gas beracun H2S.
Atau hidrogen sulfida.
Masuk dan membuat satu pekerja meninggal dunia.
Dan 8 orang pekerja mengalami sesak nafas.
Karena keracunan gas.
Damar Sinuko, Banjarnegara, Jawa Tengah.